Selamat malam, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati pimpinan lembaga negara yang pada malam ini hadir.
Yang saya hormati Gubernur dan seluruh anggota Dewan Gubernur Bank Indonesia.
Para Menteri Kabinet Kerja.
Seluruh perbankan, akademisi, hadirin yang berbahagia.
Tadi sudah disampaikan banyak oleh Bapak Nur, BI, dan saya kira sudah sangat jelas sekali.
Prospek ekonomi ke depan kita seperti apa.
Saya hanya bertahun-tahun.
Terus terang tanda tanya.
Berkaitan dengan melompatnya, meroketnya Tiongkok.
Sebagai sebuah raksasa ekonomi dunia sekarang ini.
Kenapa dia bisa seperti itu?
Itu yang tanda tanya di otak saya bertahun-tahun.
Padahal mereka sebelumnya adalah tertutup.
Mereka sebelumnya, bukan sebelumnya, dari dulu adalah negara komunis, bukan negara kapitalis.
Kenapa berani membuka lebar-lebar pintu mereka untuk investasi asing?
Ada undangan di Beijing kemarin itu.
Dan.
Saat itu selama praktis.
2 hari di dalam pertemuan.
Baik pertemuan meja bundar maupun di makan malam.
Selalu posisinya seperti ini.
Di sini ada Presiden Xi Jinping.
Di sini ada Presiden Jokowi.
Di sini ada Presiden Obama.
Kesempatan saya bertanya, karena saya bertahun-tahun.
Pengen ngerti kuncinya apa.
Nah, pas berjejeran malam makan, saya tanya ke Presiden Xi Jinping.
Meloncat seperti sekarang ini.
Satu.
Partai yang harus bersatu. Kok bisa? Iya.
Kalau tidak seperti itu bagaimana kita bisa
Membuat visi ke depan.
Semuanya menatap arah yang sama.
Yang kedua adalah gagasan besar.
Punya gagasan besar, punya rencana besar, dan harus punya mimpi besar.
Caranya mengejar mimpi itu seperti apa?
Caranya mengejar babasan besar agar itu tercapai seperti apa.
Jadi kalau mau dia ngomong, kalau mau membuat pelabuhan,
Jangan hanya berpikir 10 tahun yang akan datang.
Berpikirlah 50, 100 tahun yang akan datang.
Sehingga waktu saya ketemu gubernur-gubernur juga saya sampaikan.
Kalau mau membuat pelabuhan, itu gabungin dengan power plant.
Tetapi jangan nyiapin hanya 10 hektar.
Siapkanlah 1.500 hektar.
Mumpung harganya sekarang masih murah lahan itu.
Syukur nggak beli, langsung blok.
Bisa kita pakai untuk 100 tahun yang akan datang.
Dan kita memang sekarang ini, kita harus sadar.
GBHN kita, haluan negara kita.
Belum bisa menjangkau sampai inilah yang juga harus kita persiapkan.
Jadi kalau mau membuat pelabuhan,
Sekarang ini seperti Tanjung Priok.
Mau beli di daratan harganya 30 juta per meter.
Bayangkan kalau kita butuh 2.000 hektar.
Kalikan, berapa ratus triliun kita harus bayar.
Nggak mungkin sekarang ini bisa dilakukan.
Reklamasi itu hitung-hitungan kosnya paling-paling 6 juta, 7 juta.
Contoh juga masalah MRT.
Pusing kita juga harus membayar lahan yang 30 juta, 40 juta.
Karena harus gusur di dalam kota.
Tapi sudah ada yang pasti yang ini benar.
Bangun segera infrastruktur untuk connectivity.
Segera, jangan ditunda-tunda.
Kalau buat jalan jangan kecil-kecil, langsung gede.
Hubungkan antar kota, hubungkan antar provinsi, hubungkan antar pulau.
Ini yang harus kita kejar.
Dan yang namanya infrastruktur, betul.
Kalau tidak kita kerjakan sekarang, kita kerjakan 10 tahun atau 20 tahun ya.
Ya contoh lagi MRT kita ini.
Coba kalau 26 tahun yang lalu sudah diputuskan, keputusan politik.
Tahun yang lalu kita sudah punya MRT.
Ongkos pembebasan lahan masih murah.
Ongkos gusurnya juga masih murah karena belum banyak gedung-gedung tinggi seperti sekarang ini.
Beli keretanya juga masih murah.
Ongkos kontraktingnya juga masih murah.
Sekarang semuanya mahal semuanya.
Jadi betul semua, tiga tadi betul semua.
Yang sulit. Tapi kita ingin yang satu ini.
Ya, kalau sekarang kan masih 38%.
Paling tidak, ya tidak bulat bersatu 100%, tetapi bisa.
Karena di dalam negara itu memang harus ada check and balance.
Jadi ya mesti ada yang di luar pemerintahan yang ngecek lah.
Kalau enggak nanti pemerintah ini juga enggak ada yang ngontrol.
Pemikiran yang disampaikan itu.
Sehingga kenapa di mana-mana selalu saya sampaikan infrastruktur, infrastruktur, investasi, investasi.
Investasi, foreign direct investment itu harus digenjot, didorong untuk segera dibangun di mana-mana.
Sehingga kenaikan pengalihan, bukan kenaikan, pengalihan subsidi BBM ke sektor produktif ini arahnya juga ke sana.
Bapak Ibu bisa bayangin, tahun depan itu subsidi totalnya 4 di dalam APBN kita.
BBM-nya kira-kira hampir 300-an triliun.
Dalam satu tahun, kita bakar hanya untuk BBM.
Selama 5 tahun kemarin, yang untuk BBM 714, kesehatan hanya 220 triliun, infrastruktur hanya 570 triliun.
Yang dipakai subsidi BBM lebih besar.
Ini yang harus dialihkan ke sektor produktif.
Bayangkan, waduk kalau kita mau buat harganya, kosnya kira-kira 400 sampai 500 miliar.
Selama 5 tahun, kalau subsidinya 714 jadi berapa waduk?
Tahun depan subsidinya kalau kita nggak apa-apain 300 triliun jadi 600 waduk.
Padahal rencana kita dalam 5 tahun itu hanya bangun 30 waduk, sudah dipastikan kita swasembada pangan.
3 tahun ini swasembada pangan dipastikan, insya Allah.
Artinya apa? Yang sudah kita bakar bertahun-tahun, keborosan kita ini tidak kita sadari.
Ini yang harus dihentikan, diarahkan ke sektor produktif.
Baik untuk petani, baik untuk nelayan, baik untuk usaha mikro, usaha kecil yang ada di desa.
Totalnya hanya 360. Sudah jadi jaringan kereta api di seluruh Indonesia.
Belum kalau buat jalan tol, lebih banyak lagi.
Buat waduk ya tadi, bisa se-Indonesia ini isinya waduk semuanya.
Pertanian kita melimpah dengan air.
Enggak, ini untuk pembanding saja supaya kita sadar semuanya.
Ada sebuah rezim anggaran yang memang harus dirubah.
Karena kalau kita nggak belak-belakan seperti ini, kita ini menikmati sesuatu yang seharusnya tidak kita lakukan.
Karena kita sekarang bukan eksportir.
Kita sudah menjadi net importer minyak.
Dan 800, 800, kita berproduksi hanya juga 800 barel, importnya juga 800 barel juga.
Ini menyulitkan kita di dalam neraca negara.
Inilah proses-proses yang terus akan kita lakukan.
Subsidi BBM selesai, nanti masuk lagi ke penyiapan infrastruktur, baik yang berupa connectivity antar kota, antar provinsi, antar pulau.
Pembangunan pelabuhan cepat harus segera dikerjakan.
Tetapi yang problem untuk sebetulnya banyak industri yang ingin masuk ke Indonesia, problem kita ada di pembangkit tenaga listrik, di power plant, terlambat kita.
Problemnya juga seperti tadi yang disampaikan Pak Gubernur BI, perizinan yang lambat, bukan lambat menurut saya, sangat lambat.
Masa izin power plant sampai 6 tahun?
Saya ke Kalimantan, disampaikan ada investor, Pak, ngurus izin listrik, saya tanya, karena nginep di hotel biar petnya 3 kali.
Berapa bulan katanya?
Bulan gimana, Pak? 2 tahun saya belum selesai, Pak.
Balik Jakarta saya benar enggak sih? Saya tanya.
Rekan-rekan di Kadin.
Itu saya pergi lagi ke Sumatera, ditambahi lagi tahunnya. Di Sumatera Selatan.
Saya ngurus, Pak, udah 6 tahun, Pak, belum jadi, Pak.
Aduh, saya udah nggak mau bertanya lagi mengenai pembangkit tenaga listrik.
Nanti ada yang 8 tahun lagi, pusing lagi saya udah.
Ini yang mau kita obrak-abrik harus rampung kayak gini.
Cuma nanti foreign direct investment datang, datang, datang, datang, membuat industri, membuat manufaktur, listriknya enggak.
Tapi yang namanya izin semua juga bisa cepat.
Kemarin waktu ngurus relokasi di Sinabung.
Saya diberitahu oleh Pak Gubernur, Bapak Bupati.
Ini pengungsi kok sudah.
Tahunan kok nggak bisa masuk ke lahan relokasi, kenapa?
Mereka sudah nangis-nangis kayak gitu.
Problem Pak, izinnya belum selesai.
Bupati, gubernur aja ngurus izin bingung, apalagi yang swasta.
Bapak Ibu bisa bayangin.
Di Kementerian Kehutanan, Pak.
Bu Menteri, saya minta izin untuk Sinabung selesai besok siang.
Nyatanya saya pulang malamnya sudah di Pak, ini Pak izinnya sudah jadi.
Enggak, maksud saya, ini kan hanya masalah niat.
Tulisan di selembar kertas, ya kan?
Ketik kan, ketik paling 2 menit rampung, saya pernah nyoba.
Kemudian ditandatangani.
Iyalah pakai, ini kan sudah dicek kan.
Namanya yang mengajukan bupati, gubernur.
Mestinya juga sudah ada lampiran-lampiran ngecek.
Memverifikasi syarat-syaratnya mestinya sudah.
Begitu saya jadi presiden tak urus.
Ya, nyatanya nggak ada seminggu juga rampung.
Tapi kalau pas jengkel tak urus memang, tak urus.
Problem yang lain adalah pembebasan lahan.
Ini investasi baik kereta api nantinya.
Jalan tol, pelabuhan, zona industri.
Problem yang lain adalah pembebasan lahan.
Ini juga baru kita urus habis.
Supaya semuanya yang namanya investasi.
Itu betul-betul terbuka lebar.
Untuk memperkuat pertumbuhan ekonomi kita.
Karena kuncinya di Tiongkok itu juga hanya itu.
Saya juga bertanya saat itu kepada Wakil Ketua PKC.
Kenapa Tiongkok berani membuka lebar-lebar investasi seperti ini?
Semuanya dikuasai oleh investasi asing.
Yang jawaban dia ini masalah ideologi.
Kita buka, siapa pun boleh masuk.
Tidak, karena dia naruh barang di kita.
Dia buat jalan, masa jalannya mau ditarik ke negara dia?
Dia buat pelabuhan, masa pelabuhannya mau ditarik ke tempat.
Suatu saat, entah 10 tahun, entah 20
Tahun barang itu pasti akan kembali ke negara kita, ke provinsi kita.
Cara berpikir itu yang luar biasa.
Yang mestinya anti kapitalisme.
Bisa berpikir seperti itu.
Nggak mungkin dia bikin pabrik di sini, pabriknya dibawa.
Ini saya kira pekerjaan kita bersama-sama.
Marilah kita bekerja untuk